Enggak, Ray. Kan tadi aku udah sholat.
Mau pamit dulu sama kamu.
Aku mau pergi dulu ya, Rey.
Emang mau ke mana sih?
Ray, sebentar.
Sepupu Ivan masuk rumah sakit, Mon.
Lu jangan main-main sama gue.
Rumah Sakit Medika, Mon.
Gue juga lagi di sini.
Sekarang sih dia lagi di unit gawat darurat, Mon.
Gue ke sana.
Ray, aku pamit sebentar ya.
Mau ke mana sih?
Ada saudara aku yang dirawat di sini juga.
Aku mau jenguk dia bentar ya.
Itu si Kemot mau ke mana?
Neng, buru-buru begitu, Neng?
Si kamu teh mau ke toilet?
Apa mau ngejenguk orang sakit?
Ih, Neng juga gak tahu, Om.
Mama pada kepo.
Arding, kepo maneh mah.
Eh, hari kamu sarungan kamu juga tadi nanya.
Eh, Sarding, Sardung.
Kalian tuh berdua sama, tau gak?
Mau tahu aja urusan orang.
Anu ngomong buru-buru saha?
Sok sia ente pan.
Ah, bah lu.
Mondi.
Ivan kenapa bisa di dalam? Hah?
Ivan kenapa bisa di dalam?
Ivan dipukulin Haikal, Mon.
Gue gak main-main sekarang.
Serius, siapa yang bikin Ivan di dalam?
Haikal yang pukulin Ivan, Mon.
Tadinya Ivan cuma bercanda doang.
Nganggap dia serius, Mon.
Gue juga gak tahu sekarang dia sampai dirawat kayak gini, Mon.
Itu semua Haikal yang lakuin, Mon.
Seharusnya dia tahu kalau Ivan ini sepupu lo. Sebenarnya Ivan udah minta maaf sama
Masih gak nyangka Haikal bisa kayak gini. Ya, gue juga gak tahu kenapa Haikal juga bisa kayak gitu.
Seharusnya ketua klub kan gak kayak gitu. Harusnya dia lebih bijaksana.
Dari dulu Haikal itu memang benci sama anak serigala.
Dan sekarang Ivan jadi pelampiasannya. Dan Haikal punya alasan kenapa Ivan jadi pelampiasannya karena
Dia sekarang udah di Black Cobra.
Ya jelas lah, Mon. Ini udah yang kedua kalinya, Mon. Haikal berbuat sama Ivan kayak gini.
Kalau didiemin, Haikal bisa semena-mena sama Ivan.
Kali ini Haikal udah kelewatan.
Gue harus minta pertanggung jawaban dari dia.
Ya, harusnya emang kayak gitu. Biar gimana pun, Ivan kan sepupu lu, Mon.
Lo temenin gue untuk ketemu sama Haikal.
Gue mau samperin Raya bentar.
Udah dong sayang, jangan ngambek terus begitu. Mas bukan nggak percaya sama kamu, tapi Mas sudah tanya sama
Surti, apa iya Reva itu sudah berubah? Dan Surti bilang, iya. Oh, jadi si pembantu rempong dan sok itu yang
Udah ngasih tahu ke aki-aki ini. Bener-bener sayur asem.
Tuh orang. Lihat aja nanti ya.
Mas, Mas ini gimana sih? Terlalu polos atau gimana?
Ya jelas lah, Mas. Kan Surti itu saksi mata, ya kan?
Jadi kalau di depan Surti, ya pastinya Reva bakalan tetap pura-pura baik sama Adriana.
Tapi kalau nggak ada Surti, cuman Adriana sama Reva berdua.
Reva kan semena-mena dan tidak sopan sama Adriana, Mas.
Apa iya begitu ya?
Aku harus pura-pura percaya saja dulu.
Tuh kan, Mas diem, Mas nggak percaya sama aku.
Gak apa-apa, kan aku udah bilang kalau Mas nggak percaya ya udah aku akan pergi dari sini. Makasih ya, Mas. Ntar dulu, sayang, sayang.
Bentar, bentar. Saya bukan, bukan, bukan.
Jangan begitu, jangan begitu.
Ya, ya, Mas percaya sama kamu, sayang.
Mas minta maaf. Jangan pergi ya.
Kamu mau kan kita pulang lagi? Ya.
Enggak, Mas. Aku belum siap untuk pulang ke rumah.
Aku nggak mau pulang ke rumah kalau masih ada Reva di rumah.
Sayang, tolong. Jangan tempatkan Mas pada posisi di mana Mas nggak bisa.
Mengambil satu keputusan.
Kamu adalah istri Mas, Mas sayang sama kamu, Mas cinta sama kamu.
Dia satu-satunya anak emas saya.
Mas akan tegesin sama Reva biar hormat sama kamu.
Sayang, Reva itu gak lama lagi akan masuk sekolah asrama. Jadi.
Ini cuma 2 hari aja, sayang.
Benar juga nih aki-aki.
Aku mau pulang.
Kamu serius? Kamu mau pulang ke rumah kita?
Yaudah, kalau kamu mau pulang, kamu boleh pulang duluan.
Nanti setelah kelar pekerjaan Mas, Mas akan langsung pulang.
Kalau begini urusannya semua pekerjaan bisa beres.
Sudah kembali lagi.
Ya Allah, ya Rabbi.
Ampunilah dosa hamba dengan Abah ya Allah.
Ya Allah, ya Rabbi.
Semoga penyakitnya Abah itu menjadi pelebur dosa-dosanya Abah di masa lalu, ya Allah.
Ya Allah ya Robi.
Segeralah angkat penyakit Abah ya Allah.
Hanya Abah yang hamba punya di dunia ini, ya Allah.
Harta satu-satunya yang paling berharga ya Allah.
Ambu sudah gak ada.
Adik, kakak pun hamba gak punya ya Allah.
Segeralah ambil penyakitnya ya Allah.
Agar kami bisa berkumpul kembali ya Allah.
Rabbayani shaghira.
Kan tadi aku udah sholat.
Mau pamit dulu sama kamu.
Aku mau pergi dulu ya, Ray.
Emang mau ke mana sih?
Tadi sebenarnya waktu aku pamit sama kamu.
Aku tuh nyamperin Ivan, Ray.
Lagi ada di UGD rumah sakit ini.
Dia digebukin sama Haikal.
Kok bisa kayak gitu sih?
Aku juga gak tahu.
Yang jelas sekarang aku mau pergi.
Aku mau nyamperin Haikal.
Aku mau minta lurusin semua masalah ini sama dia.
Dia harus jelasin semuanya sama aku.
Aku ngerti ya.
Sekarang kamu pasti kesel kan?
Di satu sisi lain, Ivan itu saudara kamu.
Tapi kamu harus ingat juga.
Sekarang itu Haikal udah jadi satu klub sama aku.
Dia sekarang teman kamu loh.
Ingat, kamu harus bisa jaga emosi ya.
Aku jalan dulu ya.